Sebuah video berisi wanita menyeberangi sungai berarus deras menjadi perbincangan di
Media sosial. Wanita yang diketahui bernama Yasinta Wea ini tengah hamil 9 bulan dan akan
Melahirkan di Puskesmas Kecamatan Boawae, Kabupaten Nagekeo, Flores, Nusa Tenggara Timur.
Pada Senin 11 Februari. Namun karena tidak ada jembatan, ia harus menyeberangi sungai sejauh
Meter dengan kedalaman air hingga setinggi leher orang dewasa. Dan untuk menyaksikan video.
Selengkapnya, klik link di bawah ini.